Sejumlah pasal baru dalam draft revisi undang-undang sekarang sudah disahkan ya, jadi bukan draft lagi.
Sangat mengkhawatirkan akan membuat lembaga legislatif anti kritik, itu yang ditakutkan.
Setiap orang yang dianggap merendahkan kehormatan dewan juga berpeluang dilaporkan kepada penegak hukum.
Kami hadirkan sejumlah pasal yang kontroversial itu.
Memang sekali lagi ini terlihat padat penuh dengan tulisan, tapi memang ini sekali lagi undang-undang, jadi tidak ada yang bisa kami hilangkan di sini.
Sebelumnya pasal 73 itu mengatur soal pemanggilan pejabat negara untuk hadir dalam rapat DPR.
Kemudian DPR berhak memanggil paksa dengan menggunakan Polri, itu memang sudah ada di sebelumnya.
Kemudian siapa pun yang bisa dipanggil paksa bisa disandra paling lama 30 hari.
Itu ada dalam pasal 73 di Undang-Undang sebelum revisi ya.
Nah, setelah revisi ada tambahan ya, kita lihat.
Pimpinan DPR mengajukan permintaan tertulis kepada Kapolri.
Ya, ini dia.
Memasukkan satu lembaga tambahan baru dalam proses pemanggilan paksa.
Ya, Kapolri kemudian bisa memerintahkan kepada kepolisian daerah di tempat domisili badan hukum atau masyarakat yang dipanggil paksa untuk dihadirkan memenuhi panggilan DPR.
Jadi ini dia, pemanggilan paksa sepertinya akan menjadi nyata ya dengan tambahan pasal 73 atau revisi Undang-Undang MD3 kali ini.
Kemudian Kapolri juga di sini ditulis Kapolri bisa menyandra badan hukum dan masyarakat.
Apa artinya? Nanti kami akan tanyakan langsung kepada pengamat yang akan kami wawancara sebentar lagi.
Kita lihat dulu yang berikutnya adalah penguatan Mahkamah Kehormatan Dewan.
Sebelum revisi pasal 122, MKD bertugas melakukan penyelidikan, verifikasi atas pengaduan anggota DPR karena tidak melakukan kewajibannya.
Ya, ini jadi setelah anggota DPR tidak melakukan kewajiban, tidak hadir selama 3 bulan berturut-turut, ataupun melanggar undang-undang. Jadi
Internal ya sebelumnya ya.
Kemudian ada revisi.
Kita lihat revisinya, ini dia, tambahan pasal 122.
MKD bisa mengambil langkah hukum atau langkah lain kepada siapa pun, agak typo di situ, mohon maaf, yang merendahkan kehormatan DPR dan anggota DPR.
Yang merendahkan seperti apa? Dan siapa pun ini siapa saja.
Apakah misalnya kami sebagai media melakukan kritik itu juga nanti dianggap merendahkan?
Kemudian media sosial ramai membahas kinerja anggota dewan, apakah itu nanti juga dianggap merendahkan?
Dan tadi juga disampaikan oleh koresponden kami, Angga, bahwa MKD baru akan mengatur apa-apa saja, mana-mana saja yang dianggap merendahkan dan yang tidak.
Tapi sekali lagi MKD adalah badan di dalam DPR.
Jadi pasti.
Akan melindungi kepentingan anggota dewan itu sendiri.
Kita lihat yang berikutnya adalah soal proses hukum anggota DPR.
Ini yang tadi diributkan oleh para komisioner KPK.
Sebelum revisi, pemanggilan dan permintaan keterangan untuk penyidikan terhadap anggota DPR yang diduga melakukan tindak pidana mendapatkan persetujuan tertulis dari Presiden.
Tapi kemudian KPK kan tetap berpatokan pada Undang-Undang Pemberantasan Korupsi, Undang-Undang KPK.
Yang menunjukkan, mengatakan.
Bahwa tidak perlu pemanggilan dari presiden.
Jadi itu sudah terbantahkan.
Kemudian kemarin kita lihat perkembangannya.
Setia Novanto akhirnya sudah bisa dipanggil oleh KPK untuk dimintai keterangan ya.
Dan kemudian revisinya pasal 245.
Pemanggilan dan permintaan keterangan untuk penyidikan terhadap anggota DPR yang diduga melakukan tindak pidana.
Harus mendapatkan persetujuan tertulis dari Presiden setelah mendapat pertimbangan dari MKD.
Jadi prosesnya semakin panjang.
Apakah ini bentuk cara untuk mengulur ulur waktu proses hukum yang sedang berjalan?
Bisa saja seperti itu.
Tapi tadi sudah ada anggota DPR Masinton Pasaribu mengatakan ini tidak berlaku untuk khusus.
Seperti korupsi, kemudian narkoba, kemudian terorisme.
Katanya ini tidak berlaku.
Tapi bagaimanapun sekali lagi ini karet.
Ini adalah pasal karet yang bisa ditarik ke mana saja.

Sesuai dengan kepentingan para anggota dewan.